Berawal dari hobi cicip-mencicip makanan,
Dua anak muda asal Surabaya ini justru menguji
Peruntungan berbisnis dari sektor makanan.
Khususnya sektor bakery and pastry.
Dari keisengan menawarkan makanan.
Ke sejumlah teman, ternyata kini.
Omset tahunan bisnisnya sudah mencapai miliaran.
Tetapi perkembangan bisnis.
Yang cukup cepat tidak membuat mereka.
Berpuas diri, sejumlah inovasi dilakukan.
Baik dalam urusan pemasaran maupun
Inovasi menu. Tentu saja.
Untuk kepuasan pelanggan dan juga bisnis.
Yang terus berkelanjutan.
Sebagian orang Indonesia menggemari makanan yang unik dan sedang tren.
Dan Andrea Sharon melihat hal tersebut.
Sebagai peluang bisnis.
Mereka menciptakan aneka kue dengan cita rasa.
Terkini. Kedua wanita berusia
Tahun ini sudah lama.
Saling mengenal sejak sekolah.
Menengah pertama. Uniknya,
Keduanya sama-sama tidak memiliki latar belakang.
Keahlian Cake and Bakery.
Karin merupakan lulusan sekolah film.
Ia sempat terlibat dalam pembuatan film.
Layar lebar, Ayat-Ayat Cinta, dan
Akhirnya, mimpimu tercapai.
Membuat truk terbang untuk bangsa.
Jadi bagaimana mulanya seorang yang berkecimpung
Di bidang film cukup lama, lebih dari 5 tahun.
Akhirnya beralih ke bidang bakery.
Sebenarnya dari iseng.
Waktu itu masih nulis naskah kan.
Milk crepe namanya.
Jadi itu yang layer-layer cream dan crepes.
Saya kirim ke teman.
Yang sekarang adalah partner saya.
Waktu itu lagi styling buat salah satu restoran di Surabaya.
Saya kan nggak jualan.
Tapi akhirnya ya udah saya iyain.
Akhirnya dia transfer duit dulu kan.
Dia transfer duit dulu, saya bikinin.
Dari situ banyak order-order lain.
Bermunculan dari lihat profil BlackBerry.
Ini kue apa, nggak pernah lihat. Oh iya, itu zamannya BlackBerry berarti ya.
Dari situ akhirnya dia.
Order setelah 2 bulan.
Nulis naskah dan bikin kue.
Akhirnya kita memutuskan untuk.
Jadi udah nggak bikin film lagi.
Dan dari situ pesanan mengalir ya. Ya. Nah,
Kalau kita lihat sini kan banyak nih bahan, ada bubuk pala,
Saya juga baru tahu cake pakai jahe bubuk gitu ya.
Sekarang oke, sudah punya central kitchen.
Sebelumnya, pembuatan kue dilakukan di mana?
Di meja belajar yang ada di kamar.
Karena butuh ruang AC.
Karena rumah saya nggak ada AC kan.
Selain di dalam kamar.
Jadi akhirnya ya bikinnya nyusunnya di dalam kamar. Dalam kamar.
Pembeli pertama ternyata puas.
Dengan kue buatan Karin.
Hal itu menambah rasa percaya diri Karin untuk
Berbisnis kue. Ia lantas
Mengajak sahabatnya, Andrea.
Untuk menjadi rekan bisnisnya.
Andrea yang lulusan desain interior ini.
Tertarik, Andrea bertanggung jawab.
Dalam urusan branding dan promosi.
Jadi kira-kira begini produksinya.
Harus di ruangan yang ber-AC.
Lakukan di kamar lagi ya.
Ya enggak, soalnya ini pakai fresh cream.
Jadi ntar dia leleh kalau enggak.
Oh, ini salah satu contoh itu ya.
kalau ini masih gak lolos qc ya
Ya, ya boleh. Tapi rasanya masih enak ya.
Jadi waktu itu setelah dapat pelanggan pertama,
Akhirnya promosi yang dilakukan.
Masih melalui BBM atau udah menggunakan
Karena dari awal dulu memang sudah.
Terus ya it was marketing gratis lah.

Yang pasti kita sediain foto-foto yang cakep gitu.
Nah, kalau berbicara tentang Instagram kan.
Foto yang cakep juga harus ditunjang.
Sama caption dan story gitu.
Itu seperti apa strategi promosinya?
Sehingga orang tertarik lagi beli Lari.

Punya prop, punya kamera.
Jadi kita langsung foto-foto sendiri.
Nah, saya kan nulis naskah juga kan.
Jadi captionnya saya yang tulis.
Jadi saling melengkapi.
Oke, dari Instagram itu lahir berapa orderan?
Uang 14 juta tersebut digunakan sebagai modal.
Untuk membeli kulkas dan bahan-bahan kue.
Saat itu sebenarnya Karin dan Andrea.
Belum benar-benar paham.
Cara mengatur keuangan.
Keduanya lantas berkonsultasi.
Dengan sejumlah teman yang punya pengalaman bisnis.
dengan sejumlah teman yang punya pengalaman bisnis

Untuk fokus membesarkan La.
Arin, kalau kita berbicara area.
Dari awal muncul sampai sekarang.
Sepertinya kan mulus-mulus saja.
Sepertinya tantangan Larea ini.
Dalam mengembangkan bisnis itu seperti apa ya?
Sebenarnya sekarang-sekarang ini sih.
Yang krusial, soalnya setelah.
We need to sustain the business kan. Nah,
Sustaining itu I think it's harder than getting there.
Kita harus create benar-benar.
Produk yang bisa.
Efeknya itu sama kayak milk crips gitu.
Which is not easy gitu.
Creating something that we know people will like.
Jadi lebih susah dibandingin.
Jadi untuk inovasi itu dilakukan.
Per bulan kah atau memang
Jadi dari mau coba.
Pengen bikin hamper.
Terus kita sekarang ada wedding cake.
wedding cake juga sudah ya
Wedding cake juga udah ada party cake.
Jadi kadang cake kita dihias-hias.
Sama bunga gitu.
Terus ada roti mungkin.
Anda melihat kompetitor yang muncul belakangan ini.
Sebagai apa sih?
Untuk bisnis ke depannya lagi atau
Sebenarnya adanya mereka juga meramaikan.
Kebanyakan sekarang udah.
Nggak banyak yang niru Mille Crepes.
Karena mungkin masa terkenalnya.
Udah lewat 2-3 tahun yang lalu.
Jadi yang jual meal crepes.
Nggak terkenal juga sih.
Jadi saya nggak terlalu memikirkan kompetitor.
Anda juga sudah melebarkan sayap ke kafe gitu? Ya.
Dan ini juga pasti kafe kan butuh.
Nah, itu kabarnya di lebih.
Partner Anda ini lebih megang tanggung jawab.
Untuk urusan estetika segala macam.
Iya, jadi kayak dekorasi yang.
Desain grafis, packaging.
Harus ada bunga kafe, menu.
Segala macam itu.
Persaingan dalam bisnis kuliner.
Tak bisa dianggap sepele.
Selera pelanggan adalah faktor kunci.
Yang harus diperhatikan.
Agar pelanggan tetap loyal.
Itulah sebabnya Andrea dan Karin.
Selalu berusaha menciptakan inovasi baru.
Di sini juga biasanya inovasi itu dilakukan.
Iya, ini ruang kerja saya sama
Jadi dari planning cake-nya.
Sampai nanti coba-cobanya.
Bener apa enggak biasanya di meja ini.
Seperti apa sih inovasi yang dilakukan?
Larea, Anda sendiri itu mengembangkan
Setiap produknya itu step-stepnya itu.
Dari mana aja? Pertama dari
Dari buku-buku kayak gini ya? Bisa dari buku.
Bisa dari internet.
Bisa dari hasil karya orang lain, bisa jadi dari.
Ya, Ilham sendiri. Jadi kayak nginget masa kecil dulu.
Lu sukanya makan apa sih?
Biar unik, nggak ada yang lain yang punya.
Kalau saya sih waktu kecil suka makan cilok.
Nah, kalau itu mungkin nggak jadi cake, kayaknya sulit ya. Nah.
Apa tuh biasanya makan makanan dari masa kecil yang jadi cake?
Yang udah dicoba dikembangkan.
Ini lagi mau coba dikembangin ya.
Itu kayak arum manis itu loh si rambut nenek.
Jenggot kakek, ada yang ngomong jenggot kakek.
Terus dari beng-beng, kan suka tuh makan beng-beng. Iya.
Atau permen nougat gitu. Dari situ ntar mikirin.
Oh, itu rasanya kan lebih ke kacang ya.
Jadi nanti dari situ bikin ininya gambarnya, ilustrasinya.
Kira-kira mau dibikin bentuk apa? Isinya cake, cream, cake, cream.
Ntar luarnya mungkin coklat atau apa.
Jadi kira-kira yang ini, yang cake-nya ini.
Adonannya pakai adonan apa?
Sosok ibu adalah salah satu pendorong semangat Karin dalam berbisnis.
Sui Yong pun kerap membantu Karin dalam menjalankan bisnisnya.
Dulu, ia sempat meminjamkan sejumlah peralatan memasak.
Kepada Karin dan Andrea.
Pertama-tama ya seneng ya karena Karin bisa di Surabaya.
Dia tidak lagi keluar kota.
Waktu dia di film kan dia nggak di Surabaya, dia di Jakarta.
Terus kita juga nggak tahu gimana kehidupannya di sana.
Kan jauh dari kita gitu.
Waktu dia ambil.
karena selalu ada di sini gitu

Selalu.

Karin dan Andrea memulai bisnisnya dari nol.
Kini, omset usaha mereka sudah mencapai sekitar 500 juta rupiah per bulan.
Sangat berdampak packaging ini.
Jadi saya ada sisi psikologis.
Buat orang-orang yang terima barang.
Dan waktu buka mereka suka.

ini adalah barang barang yang terbuka
ini adalah barang barang yang terbuka
Setelah sukses berjualan kue melalui media sosial,
Karin dan Andrea lantas memutuskan untuk membuka toko kue.
di sebuah mal di surabaya barat
pemilihan lokasi ini berdasarkan riset
Dibuka di sebuah mal di Surabaya Barat.
Pemilihan lokasi ini berdasarkan riset. Mayoritas pelanggan Larea adalah masyarakat kalangan menengah atas.
Bentuknya lucu, cantik, tentunya rasanya juga enak.
Sama kalau di foto masuk Instagram terutama itu bisa bagus sih.
Selain rasa, desain interior kafe juga digarap dengan serius.
Untuk urusan ini, Andrea Sharon lah yang memastikan bahwa tema warna dan pemilihan furniture sesuai dengan brand image yang ingin dibentuk. Berarti memang temanya itu less is more ya? Less is more, Natural lighting, terus simple. Less is more. Tapi kan oke, natural lightingnya memang di sini cukup.
Dominan ya. Berarti sekaligus bisa penghematan, nggak perlu beli lampu ya. Boleh bisa dibilang gitu juga. Iya. Ini kan kalau bisa kita ceritakan, ini kan space yang ada di pojokan mall banget gitu. Iya. Untuk memancing crowd supaya sementara di depan sana pasti persaingannya cukup banyak juga. Lumayan.
Apa yang dilakukan supaya orang akan datang ke sini?
Marketingnya itu lewat dari social media yang pasti.
Terus kita juga ada negosiasi spanduk-spanduk dengan mall.
Terus juga dengan strategi-strategi marketing yang lain yang bisa bawa apa ya, orang tertarik untuk dari sini.
Salah satu contohnya doodling competition yang lagi kita adain.
Bulan ini untuk celebrate Valentine's Day, orang bisa datang dan karena meja kita ini pakai kertas.
Orang bisa coret-coret, jadi buktiin #TalentedSurabaya juga gitu.
Coret-coret berhadiah. Itu salah satu marketing strategi.
Itu nanti dikumpulin, ada jurinya.
Iya, mereka kumpulin nanti yang juri yang menang tahun lalu sama Larea Team.
Dapat prices yang lumayan juga.
Jumlah strategi marketing yang dijalankan Andrea.
Cukup berhasil membuat brand Larea mendapatkan tempat di hati customer.
Ini memang kebetulan mereka setiap dari tahun lalu sih mereka ada doodling contest.
Mereka memang cukup peminatnya juga bagus, banyak banget.
Dan saya jadi kepingin lagi hobi juga.
Jadi ya ikut aja gitu.
Strategi marketing lain yang cukup ampuh adalah penataan kafe.
Display makanan diletakkan di depan pintu masuk.
Strategi ini cukup berhasil menarik perhatian pelanggan.
Ini bar minuman kita yang nyambung ke cake bar.
Di sini kita bisa lihat customer yang datang dari sebelah sana.
Langsung disambut dengan
Ini dari awal masuk ya.
Nah, ini kan juga terlihat itu sejumlah box gitu ya packagingnya.
Ini Anda memikirkan supaya konsep boxnya seperti ini.
Terus packaging yang ini, itu dari mana sih awalnya?
Dari apa ya, personal saya sendiri.
Tapi pakai pita abu-abu. Pita Silver.
Jadi setiap kali orang mau makan,
Mau makan cake-nya, mau buka boxnya.
Dia harus buka dulu.
Jadi ini pitanya benar-benar kita bisa buka.
Dan kan ada apa ya, ada wow effect dari customer.
Waktu dibuka cake-nya,
Itu juga menarik.
Dan otomatis harus enak.
Itu yang penting. Andrea juga.
Strategi personalisasi.

Pesan khusus. Gitu, misalnya kayak selamat ulang tahun atau happy anniversary, apa pun.
Tim kami bisa tulis dengan handwriting yang cantik banget untuk di kartu itu.
Oke, dengan seluruh konsep itu berdampak tidak pada penjualan Maria sejauh ini?
Dari pertama kali kita mulai Larea, sekitar berapa tahun, 3 tahun yang lalu, sangat berdampak packaging ini.
Jadi saya ada sisi psikologis buat orang-orang yang terima barang dan waktu buka mereka suka.
Jadi mereka waktu foto cake-nya juga nggak foto cake-nya aja, sama packaging-nya juga difoto karena packaging-nya cantik gitu.
Dan saya juga pilih warna putih dengan aksen silver itu untuk branding Larea yang less is more. Baik. Gitu.
Itu kan untuk pembelian yang langsung bulatan besar gitu.
Tapi kalau yang mau slice per slice ini, mereka Dapat itu juga, personalisasi khusus juga? Kecil.
Bisa, bisa. Bisa. Tapi kalau box kecil kita nggak kasih pita.
Biasanya orang beli di sini slice biasanya untuk cepat kan. Jadi kalau di pita kadang makan waktu terlalu lama.
Selain itu, Andrea juga menyiapkan desain kemasan untuk hari-hari besar tertentu.
Contohnya Imlek dan Natal. Tema warna disesuaikan dengan perayaan tersebut.
Merah untuk Imlek, dan merah dengan campuran putih untuk Natal.
Untuk hari kasih sayang, ada flower cake yang dihias bunga mawar aneka warna.
Larea juga melayani pesanan pembeli yang ingin mendekorasi kuenya dengan jenis bunga lain.
That and appreciate that gitu loh. Jadi nggak.
Sekedar duit, duit, duit, duit or for profit.
Gitu kayak we never do it for

Layanan ini dibuat untuk mengakomodir gaya hidup masyarakat di kota besar yang ingin serba praktis.
Tahu Laria itu dari teman sih awalnya.
Terus habis kito buka-buka di Instagram.
Kok kelihatannya bagus, terus coba-coba pesen deh.
Laria Cake Co terus berusaha memperluas pasar mereka.
Selain memperluas wilayah pemasaran.
Karin dan Andrea terus berupaya agar brand mereka mampu menjadi top of mind konsumen.
Bisnis Laria Cake Co berkembang cukup pesat.
Dampaknya, Karin dan Andrea merekrut sejumlah pekerja.
Saat ini Larea Cake Co sudah memiliki 45 orang karyawan.
Kalau kemudian kita berbicara tentang kriteria,
Maka kriteria sumber daya manusianya juga nggak akan lepas dari value yang kita punya.
Kemudian dia juga generosity.
Kemudian dia juga passion.
Kepada pengembangan food and beverage business.
Jadi itu yang penting sih.
Termasuk integritas, kejujuran, itu pasti ada di dalam situ.
Cuman lebih spesifik ke Larea.
Sistem kerja Larea tidak serta-merta terbentuk dengan sistematis.
Semuanya dibenahi secara perlahan.
Hingga terbentuk workflow yang semakin hari semakin baik.
Pelajarannya sih di sistem.
Ya, jadi kita harus bikin sistem karena punya employee banyak sekali.
Gimana caranya mereka kerja dalam peraturan.
Dan juga loophole-loophole yang bisa menggoda mereka untuk actually cheat. Oh.
Kecurangan-kecurangan itu harus diminimalisir, kalau bisa ya ditiadakan gitu.
Nah, itu kan prosesnya panjang ya.
Nah, itu yang
Sampai sekarang pun kami masih belajar untuk membenahi dan membuat sistem itu.
Berarti sebelumnya memang ada cerita juga.
Ada terjadi apa ibaratnya kecolongan lah seperti itu, gimana?
Ada. Jadi satu kali dulu kita punya admin customer service.
Yang dia bertugas untuk ambil order, terima telepon, atur pengiriman gitu.
Dan kita baru sadar di apa ya, kayak tahun lalu ya.
Sekarang dia udah nggak kerja, tapi dia tuh nyolongnya dengan cara.
Suruh customernya transfer ke rekening dia sendiri.
Lalu dia ambil cake-nya dari dapur kita.
Andrea dan Karin paham bahwa bisnis mereka tidak akan berjalan baik.
Jika tidak berinvestasi pada sumber daya manusia.
Mereka lantas mempelajari ilmu-ilmu mengenai manajemen sumber daya manusia.
Mereka belajar dari buku dan dari kisah sukses pengusaha lain.
Apa sebenarnya yang menjadi tips utama mungkin bagi anak-anak muda lain?
Ketika mereka ingin memulai suatu bisnis.
Supaya juga bisa berlari cepat.
Karena sejauh ini mungkin saya lihat proses pertumbuhan malaria itu cukup cepat.
Bagaimana sih tipsnya? Pasti kan berbeda nih masing-masing.
Dari saya sih, ini personal sekali ya.
Don't think about the money gitu, because it's not.
All about money gitu.
Jadi do what you really like, do what you really
Care about and do it.
For the people you love, and I think the money.
Will come along the way.
When you do all that, karena when you don't actually.
Like what you do, how can you ask other people to like it? Ya kan?
Jadi if you love it, pertama dikerjakan dengan sepenuh hati.
I think people will see that and appreciate that gitu loh.
Jadi nggak sekedar duit duit duit duit for
Profit gitu kayak we
Never do it for money. Justru hasilnya sekarang profit ngalir sendiri ya.
Bukan tiru-tiru tapi sama.
Memang karena dari
Saya juga orangnya kalau saya nggak suka, saya nggak bakal lakukan.
Jadi semua berakar ke passion gitu.
Jadi kalau misalnya kamu memang suka sesuatu, do it. Nanti juga rezeki itu pasti akan datang.
karena itu adalah hal yang sangat penting untukmu

Jadi appreciate what you have and do your
Best gitu and let
God do the rest. Itu.
Itu our personal motto.
Konflik pasti akan terjadi.
Seiring berjalan bisnis.
Apakah sejauh ini kalian sudah menemukan metode khusus gitu mungkin?
Seperti apa sih kalau menangani perbedaan ide seperti
Apa? Apakah hanya dikomunikasikan dengan baik?
Atau justru ada cara-cara lain yang lebih unik gitu?
I think we both know our own place.
Jadi kan kita tahu sama-sama kekuatannya dan kelemahan masing-masing ya.
Jadi kalau saya lemah di estetik misalnya ya.
Kalau Andrea bilang jelek, ya udah saya ikut oke jelek gitu kan.
Kalau misalnya, tapi kalau misalnya rasa.
Tapi menurutku, no, this is really good.
Just because of selera.
Jadi emang udah ada ininya masing-masing gitu.
Jadi udah ngerti aja.
Sama nih ya.
Sama kan menurut kami sih.
Our partnership itu complement each other. I think that's a good partnership. Jadi asal pertemanan.
Aja nggak cukup. A good partnership itu yang saling apa ya namanya, melengkapi. Melengkapi. Itu. Jadi ya. Dan memang cocok.
Dari awal apa yang aku lakuin Andrea nggak bisa, apa yang Andrea bisa aku sangat tidak bisa. Iya.
perjalanan yang baik itu yang saling melengkapi
memang cocok dari awal apa yang aku lakuin andre tidak bisa